Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk seluruh warga DKI Jakarta.
Khususnya Kebon Baru, Tebet, Jakarta Selatan.
Saya Dwi Harlino.
Kami ingin mengingatkan.
Video Dude Herlino dan Alisa Subandono ini mengemuka di sosial media.
Dan menjadi perhatian khususnya warga Tebet, Jakarta Selatan.
Dalam video, pasangan artis ini mengajak masyarakat.
Untuk selalu mematuhi protokol kesehatan.
Selain Dude dan Alisa,
Beberapa artis juga melakukan hal serupa seperti Indra Brugman.
Hingga komedian Matli Cit.
Keterlibatan artis ini merupakan bagian sosialisasi yang dilakukan Kecamatan Tebet.
Petugas mendata figur masyarakat yang berdomisili di Tebet.
Untuk berkampanye 3M.
Mereka ini mempunyai.
Penggemar yang cukup banyak.
Menyampaikan untuk patuh terhadap 3M.
Penggemarnya pun sama.
Karena tidak lain tidak bukan.
Untuk mencegah penularan COVID-19.
Para artis berkampanye secara sukarela tanpa sepeser pun memungut bayaran.
Buat saya ini bukan lagi masalah uang dan lain sebagainya.
Tapi ini adalah masalah kita.
Mau sama-sama membantu.
Mau sama-sama bersinergi.
Mau sama-sama mensosialisasikan hal yang baik.
Karena dengan semakin cepatnya angka penyebaran virus ini ditekan.
Semakin cepat angka ini bisa turun.
Maka secepat itu pula.
Semua hal di dalam hidup kita akan lebih baik lagi.
Di tengah pandemi yang belum menunjukkan tanda berakhir.
Terobosan dalam bersosialisasi seperti ini patut diapresiasi.
Pesan yang disampaikan artis lebih mudah diterima kepada penggemarnya.
Ini sih bukan hanya sekedar artisnya aja yang jadi sosok figur utamanya.
Tapi bagaimana mereka berinteraksi dengan masyarakat mungkin.
Jadi misalnya kalau kita mau mempromosikan pemakaian maskernya gitu.
Jadi ketika dia ngomong sama masyarakat, dia kelihatan pakai masker.
Yang diajak ngomong juga pakai masker.
Ya, hal-hal yang membuat relatable lah intinya.
Dari kurun 27 Agustus dan 16 September tercatat,
Ada satu RW di Kecamatan Tebet yang berada dalam zona merah.